Polda Jawa Barat Minggu pagi membenarkan Satgas COVID-19.
Melapor karena merasa dihalangi saat akan melakukan pemeriksaan swab terhadap Rizik Sihab.
Saat dirawat di Rumah Sakit Umi Kota Bogor.
Polda Jawa Barat mengatakan pelaporan terhadap Rumah Sakit Umi tersebut.
Didasarkan dugaan ada upaya menghalangi tugas Satgas COVID Kota Bogor.
Saat itu Satgas akan melakukan uji swab terhadap Rizik Sihab.
Ia menjalani perawatan di Rumah Sakit Umi Kota Bogor.
Penyidik Polresta Bogor hingga kini masih melakukan penyelidikan laporan tersebut.
Polda Jawa Barat juga memastikan Polresta Bogor akan mengundang pihak Rumah Sakit Umi.
Untuk dilakukan klarifikasi pada pekan depan.
Ini akan melakukan penyelidikan terkait masalah.
Benar tidaknya bahwa Satgas COVID atau gugus COVID yang ada di Bogor itu.
Mendeteksi adanya pasien yang di Rumah Sakit Umi yang
Yang terkena COVID itu dihalang-halangi.
Mungkin akan diminta keterangan dari pihak rumah sakit tersebut.
Kemudian akan melihat juga apakah pasien tersebut itu terdaftar atau tidak.